Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Dede cantik Asobri antar dulu.
Itu kelemahan saya, bro.
Saya tuh kalau lihat wanita cantik.
Mau beli cincin kawin untuk menikah, bro?
Apa nggak kecepetan, bro?
Saya ini sudah tua, bro.
Ini namanya bukan kecepatan.
Tapi sudah terlambat.
Kita ini pejuang cinta, bro.
Pejuang cinta teh nggak boleh nikah buru-buru.
Pejuang cinta terlahir itu, bro.
Untuk menaklukkan wanita.
Bukan untuk menikahi wanita, bro.
Tapi kalau sudah ditaklukin, lantas dinikahin kan?
Kalau udah menikah namanya teh bukan pejuang cinta lagi, bro.
Jadi bapak rumah tangga.
Masa keren-keren begini bapak rumah tangga?
Kita terlahir, bro.
Untuk menaklukkan wanita dan meninggalkan mereka.
Dan mencari wanita berikutnya untuk kita taklukkan, bro.
Bro Aceng ini pejuang cinta sejati.
Kita berdua, bro, berdua.
Kang Aceng kayak Pak Ustadz aja.
Hatur nuhun, geulis.
Saya mentok sama Entin.
Pejuang cinta gak mengenal istilah mentok, bro.
Entin pelabuhan terakhir saya, bro.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Waalaikumsalam, Pak Aceng.
Hati-hati di jalan, Bu.
Saya terburu-buru mau nikahin Entin.

Hidup. Terima kasih, Pak Ustadz.
Ada apa Pak Ustadz RW?
Nih, pakai baju seragam kamtib.
Nah, ini juga sepatunya.
Ini teh sudah dirancang dari awal, Pak Ustadz RW.
Apanya yang dirancang, Aming?
Ini teh konspirasi tingkat tinggi.
Kamtib sengaja diberikan seragam.
Supaya para pengacau keamanan bisa mengenali Kamtib.
Dan kalau mereka bisa mengenalinya,
Mereka akan bisa menghindarinya.
Dan seragam ini teh sengaja dirancang.
Oleh orang-orang yang ingin mengacaukan keamanan.
Mengacaukan pikiran saya.
Cuci, besok kamu pakai.
Dan stop baca berita politik.
Nanti kamu tambah senewan.
Iya, betul, Pak.
Terima kasih, Pak.
Asobri nggak lulus tes jadi pegawai tetap.
Kita nggak bisa nikah cepat.
Hari Minggu nanti.
Kita akan tetap beli cincin nikah.
Kancil berkata pada buaya.
Jumlah saya hanya satu ekor.
Sedangkan jumlah kalian sangat banyak.
Kalau kalian berbaris dari ujung sini.
Sehingga saya bisa menghitung jumlah kalian.
Bisa membagi daging saya dengan rata.
Kemudian buaya setuju.
Kemudian buaya berbaris.
Kancil pun mulai menyeberang.
Di atas punggung buaya.
Dan dia berhitung.
Sampai Kancil sampai di seberang.
Kemudian Kancil pun selamat.
Sekarang Ibu mulai dari Denny ya.
Pesan apa yang terkandung dalam cerita ini?
Hmm.
Sebentar ya, ada telepon.
Saya mau memberitahu.
Kalau Jennifer mendaftar di SD Negeri Cianjur.
Ya, terima kasih banyak informasinya ya, Bu.
waalaikumsalam bu yola
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Bu Yola.
Juga.
Asobri udah ngecewain dede cantik.
Semoga ada jalan keluarnya.
Asobri pulang dulu ya.
Itu kelemahan saya, bro.
Saya tuh kalau lihat wanita.